Saksi ahli yang dihadirkan Komisi Pemilihan Umum Marsudi Wahyu Kisworo mengungkap tiga kesalahan input data di aplikasi Sistem Informasi Penghitungan Suara atau Situng.
Kesalahan ini dilakukan kedua belah pihak, baik kubu 01 maupun 02.
Dari tiga kesalahan yang diungkap, Marsudi menyatakan semua pihak ada yang diuntungkan dan dirugikan.
Tiga jenis kesalahan yang saya periksa satu persatu.
Yang pertama adalah ada angkanya tapi tidak ada citranya.
Jadi hasil pemindaian dari C1-nya tidak ada, tapi angka entry-nya ada.
Ini yang paling banyak, hampir kira-kira 40% yang seperti itu.
Tapi tidak ada pengaruh pada suara.
Yang ada adalah gambar C1-nya tidak ada, tapi entry-nya ada.
Yang kedua adalah masalah di data pendukung.
Misalnya penjumlahan antara perolehan 01 dengan 02.
Misalnya jumlahnya A, 02B harusnya jumlahnya C, tapi dituliskan D misalnya.
Nah, ini yang kesalahan yang paling baik, yang nomor 2, kira-kira 30%.
Nah, yang sedikit, yang 20% itu hanya yang betul-betul memang terjadi di mempengaruhi perolehan suara di masing-masing.
Tetapi seperti saya tunjukkan tadi, dua-duanya ada yang diuntungkan dan dua-duanya ada yang dirugikan.